Dan tampaknya untuk Idul Fitri akan sama dengan pemerintah dan baik sama maupun berbeda.
Itu insya Allah kita sudah masuk pada fase untuk saling.
Memahami dan toleransi. Dan lebih dari itu, saya yakin ke depan kita bangsa Indonesia harus jadi pelopor lah.
Untuk mendorong kalender global tunggal internasional agar ada kepastian tentang datangnya tanggal-tanggal baru.
Dan memulai bulan baru sampai pada tahun baru.
Saya yakin dengan kalender global internasional nanti umat Islam tidak akan.
Lagi disibukkan oleh perbedaan.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.